Buntut konflik pemberhentian Brigjen Endar Priantoro dari jabatannya sebagai Direktur Penyelidikan KPK, hari ini lima pimpinan Komisi Anti Rasuah menjalani pemeriksaan oleh Dewan Pengawas KPK.
Pimpinan KPK Nurul Ghufron mengakui dirinya lah yang memberikan secara langsung surat pemberhentian Endar Priantoro.
Pemeriksaan berlangsung sejak Rabu pagi pukul 11 di gedung SCLC KPK Jakarta.
Secara bergantian, 5 pimpinan KPK menjalani pemeriksaan oleh Dewan Pengawas.
Alexander Marwata dan Nurul Gufron menjadi pimpinan KPK yang lebih dulu diperiksa.
Sedangkan Nawawi Pomolango, Firly Bahuri, dan Yohanis Tanak menjalani pemeriksaan setelahnya.
Pemeriksaan dilakukan setelah minggu lalu Brigjen Endar Priantoro melaporkan 5 pimpinan KPK ke Dewas terkait pemberhentiannya yang disampaikan KPK pada 31 Maret 2020.
Endar menduga ada pelanggaran etik dalam keputusan yang bertentangan dengan keputusan.
Polri Jenderal Listio Sigit yang memperpanjang masa penugasan Endar di KPK.
Surat perpanjangan penugasan Endar pun diketahui telah diberikan Kapolri 2 hari sebelum KPK resmi memberikan surat pemberhentian.

Pimpinan yang awalnya menolak Pak Endar untuk dikembalikan, benar nggak sih Pak? Karena itu sudah masuk ke pokok materi ya, dan itu sudah saya sampaikan ke Dewas, lebih baik nanti Dewas saja yang menyampaikan.